Kita beralih ke informasi lain, rumah terduga teroris yang ditangkap tim Densus 88 Mabes Polri di Sukabumi Rabu siang digeledah petugas Densus 88 bersama Polres Cianjur.
Sejumlah barang bukti diamankan dalam penggeledahan tersebut.
Rumah Asep Ahmad Bentara alias Abu Umar, salah satu terduga teroris yang ditangkap tim Densus 88 di Sukabumi Selasa lalu, Rabu siang digeledah tim Densus 88 bersama Polres Cianjur.
Di rumah yang berlokasi di Kampung Puncak Suji, Desa Rancagoong, Kecamatan Cilaku, Cianjur ini, petugas mengamankan sejumlah barang bukti berupa satu buah rompi anti peluru, tiga buah tenda, buku-buku jihad, bendera ormas, serta barang bukti lainnya.
Jadi ini adalah salah satu diduga pelaku terorisme yang merencanakan, kemudian juga melakukan pelatihan.
Kemudian melakukan koordinasi untuk bisa melakukan perampokan untuk mencari dana, untuk memberi senjata, sehingga untuk melakukan kegiatan-kegiatan amalia di tempat-tempat yang lain.
Di Bandung, tim Densus 88 Mabes Polri, tim Jiandak Polda Jabar, serta tim Inafis Polrestabes Bandung juga menggeledah rumah kontrakan terduga teroris berinisial AAS di Komplek Cibolerang, Babakan Ciparay, Bandung, Rabu petang.
AAS warga Cianjur yang dalam kesehariannya berprofesi sebagai buruh pabrik itu sebelumnya ditangkap di kawasan Cibiru, Bandung Selasa malam.
AAS diduga turut merakit bom panci yang meledak di rumah kontrakan Agus Wiguna di Buah Batu, Bandung, Sabtu malam lalu.
Dalam penggeledahan tersebut, petugas mengamankan barang bukti berupa senjata tajam, alat-alat dan campuran cairan kimia untuk membuat bom, paspor, tas ransel, serta dokumen pribadi.
Termasuk AAS ini adalah sama-sama dengan AW dan K melakukan satu perencanaan, ya, perencanaan peledakan bom di beberapa tempat.
Belajar dengan menggunakan media internet, ya, dunia maya, kemudian juga masih ada beberapa lagi pelaku-pelaku yang lain sementara kita lakukan pengejaran. Mr.
Sementara itu di Tasikmalaya, penangkapan KDR yang merupakan warga Kampung Pasir Peti, Cibanteng,
Parung Ponteng, Tasikmalaya ditanggapi beragam oleh warga sekitar.
KDR di mata tetangga dikenal sebagai pribadi yang tertutup dan rajin beribadah.
Sehari sebelum penangkapan, KDR sempat mengaku pada tetangga dirinya mengenal Agus Wiguna.

Aya bom di Bandung kamari teh ditu teh tuh. Keur nutus teh. Cenah.

kdr menangkap kdr di mata tetangga
Pihak keluarga sendiri meyakini KDR tidak terlibat dalam aksi terorisme. Tim Liputan, Transmedia.